Pihak manajemen Mall Tentrem Semarang Jumat sore mendatangi keluarga Ahmad Arsyad Rizky.
Warga Banyumanik, Semarang ini meninggal saat menonton konser JKT48 di Mall Tentrem Semarang pada Selasa 11 Juli.
Dalam pertemuan ini, pihak manajemen mal menyampaikan duka cita dan permohonan maaf terhadap Edi Sarjono dan Sri Rejeki, orang tua korban.
Pertemuan ini difasilitasi pihak kepolisian yang tengah menyelidiki kasus kematian ini.
Penyelidikan sendiri terkendala penolakan keluarga bila jenazah korban diotopsi.
Penyelidikan sementara, polisi mendapati konser JKT48 belum mendapat izin dari kepolisian.
Pihak keluarga sendiri telah menyatakan ikhlas dan menerima dengan kepergian Arsyad di saat menonton konser JKT48 dengan ribuan massa fansnya.
Meninggalnya di mana itu kan belum ketahuan kan. Tapi Bapak udah ikhlas, wes sudahlah, wes ditutup saja lah.
Maksudnya sudahlah kita ikhlas, memang itu apa ya, kehendak Allah gitu.
Sebelumnya, Arsel jatuh pingsan di tengah kerumunan penonton saat menonton konser JKT48.
Arsyad pun akhirnya meninggal saat dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan penanganan medis.